Halim Perdana Kusuma Jakarta kembali menggelar latihan Raja Wali Perkasa atau Rajasa.
Yakni pelatihan tahunan wajib Lanud di jajaran TNI Angkatan Udara.
Latihan Rajasa 2018 berlangsung pada 19 sampai 23 Maret mendatang.
Dengan rangkaian latihan perencanaan, gladi posko, dan juga manuver lapangan.
Latihan manuver lapangan di Lanud Halim Perdana Kusuma berlangsung pada Rabu pagi.
Pelatihan tidak hanya melibatkan personel TNI Angkatan Udara.
Tetapi juga alutsista serta fasilitas dan sarana pendukung lain.
Yang berada di Lanud Halim Perdana Kusuma.
Skenario yang dijalankan adalah operasi militer selain perang.
Yaitu penanggulangan bencana alam dengan setting bencana alam yang terjadi di Sumatera Selatan.
Hari pertama latihan melibatkan sekitar 700 personel TNI AU.
Tiga pesawat jenis CN 295 dan tiga pesawat Hercules.
Ada empat aksi manuver lapangan yang berlangsung.
Yakni pemotretan udara menggunakan pesawat CN2.
Penerbangan 3 pesawat Hercules untuk membawa tim yang akan menilai lokasi bencana.
Dan membawa bekal tambahan serta pengungsian medik udara. Jadi bentuk latihan yang kita latihkan sesuai dengan aplikasi yang biasa kita laksanakan. Yang pertama adalah kita melaksanakan kemampuan pemotretan udara melalui pesawat CN295. Kemudian juga kita melaksanakan
Penerjunan tim asesmen atau penilai apabila di suatu daerah terjadi bencana, maka kita harus menerjunkan personel yang mampu dalam mengasesmen atau menilai situasi dan kondisi di daerah bencana tersebut, yaitu dengan melaksanakan penerjunan free fall. Kita laksanakan juga setelah itu.
penerbangan lima pesawat hercules untuk menilai lokasi bencana alam yang terjadi di sumatera selatan
Perdana Kusuma, Jakarta. Ya, selamat pagi Manggar. Sejauh ini apakah latihan sudah mulai dilakukan, latihan Rajawali Perkasa, dan bagaimana pengamanan di sana? Ya, selamat pagi Aldi dan Iqbal. Pagi ini lapangan udara Halim Perdana Kusuma kembali melaksanakan latihan Rajawali Perkasa 2018 yang sudah berlangsung sejak 19 Maret hingga 23 Maret mendatang. Dan pagi ini kembali dilaksanakan latihan manuver lapangan yang sudah berlangsung dari 21 Maret kemarin. Dan latihan manuver lapangan ini berupa simulasi, yaitu berbagai skenario penyelamatan.
Maupun penyelamatan penanggulangan bencana. Dan untuk lebih jelasnya, saya sudah bersama dengan Komandan Wing 1 Lanud Halim Perdana Kusuma, Kolonel Penerbang Bambang Gunarto yang juga berlaku sebagai Direktur Latihan Rajawali Perkasa 2018 ini. Selamat pagi, Pak Bambang. Selamat pagi. Ya. Bisa diceritakan, jelaskan.
Pada kami Pak Bambang, apa saja sebenarnya tujuan dari dilaksanakannya latihan Rajawali Perkasa ini, Pak? Baik, terima kasih Mbak. Jadi tujuan dilaksanakannya latihan Rajawali Perkasa adalah untuk melatihkan fungsi-fungsi unsur-unsur yang ada di jajaran Lanud Halim Perdanakusuma apabila dihadapkan kepada suatu tugas yang kerap terjadi di negara kita ya, seperti penanggulangan.
penerbangan sembilan pesawat hercules untuk menilai lokasi bencana alam yang terjadi di sumatera selatan
Lanud Halim. Kemudian nanti akan bertingkat ke latihan Kotama dan diakhiri mungkin di akhir tahun nanti ada latihan angkatan. Jadi unsur yang ada di Lanud Halim sendiri itu terdiri dari ada unsur angkut, kemudian unsur VVIP, kemudian juga dari unsur pangkalan kita juga melatihkan bagaimana dia menangani gangguan yang terjadi di Lanud Halim sendiri. Demikian. Sejak kemarin saya juga menyaksikan, Pak, berbagai manuver yang dilakukan.

penerbangan tiga belas pesawat hercules untuk menilai lokasi bencana alam yang terjadi di sumatera selatan
penerbangan empat belas pesawat hercules untuk menilai lokasi bencana alam yang terjadi di sumatera selatan
penerbangan lima belas pesawat hercules untuk menilai lokasi bencana alam yang terjadi di sumatera selatan